Kita ke informasi berikutnya, dua warga desa Sanggang Kabupaten Sukoharjo mendapatkan bantuan renovasi rumah tidak layak huni dari pemerintah provinsi dan Baznas Jawa Tengah.
Bantuan ini diserahkan langsung Gubernur Ganjar Pranowo pada Selasa sore.
Tuginem dan Windarti mendapatkan bantuan masing-masing 20 juta rupiah untuk perbaikan rumahnya dari Ganjar Pranowo yang menggandeng Badan Amil Zakat Nasional Baznas Jawa Tengah.
Kedua rumah warga ini berada di daerah terpencil dan harus melewati hutan dalam kondisi yang gelap.
Ditargetkan tahun ini lebih dari 15.000 unit rumah tak layak huni dapat diperbaiki untuk mendorong percepatan pengentasan kemiskinan ekstrim di Jawa Tengah.
Bantuan RTLH ini tidak hanya berupa renovasi bangunan, namun juga termasuk pembangunan jamban dan pengadaan listrik.
Termasuk area yang remote meskipun tidak terlalu jauh ya. Tapi kalau kita melihat listrik butuh.
Ditarik tadi kira-kira 300 meter, air kira-kira 200 meter ya. Maka kemudian kita minta secara desain teknis untuk dipersiapkan dengan baik agar problem itu bisa kita selesaikan.